Taman Nasional Danau Sentarum merupakan habitat bagi ratusan jenis flora dan fauna.
Terletak di Kabupaten Kapuas Hulu, Kalimantan Barat.
Taman nasional yang memiliki luas area lebih dari 120 hektare ini.
Juga sekaligus menjadi tempat bagi masyarakat menghasilkan produk hasil hutan bukan kayu.
Seperti madu misalnya, madu hutan dari Danau Sentarum merupakan madu Indonesia pertama.
Yang mendapat jaminan mutu dari BioCert.
Sebuah lembaga inspeksi dan sertifikasi produk pangan organik yang ramah lingkungan.
Capaian tersebut tak lepas dari peran Asosiasi Periau Danau Sentarum atau APDS.
Dalam memanen dan mengelola emas cair dari Khatulistiwa ini.
Profesi petani madu atau periau merupakan pekerjaan turun-temurun.
Bagi masyarakat di sekitar Danau Sentarum.
Ada standar dan prosedur yang harus dilakukan Periau.
Untuk menghasilkan madu yang berkualitas dan lestari.
Melalui Asosiasi Periau Danau Sentarum inilah, para petani dapat menstabilkan harga madu di pasaran.
Jika sebelumnya harga madu dijual di bawah standar, yaitu sekitar 10.000 per kilogram.
Kini madu hutan Danau Sentarum dapat dijual seharga Rp100.000 per kilogram.
Sejak didirikan tahun 2006,
Riau Danau Sentarum ini beranggotakan 356 orang.
Selain memanen, mereka juga ikut andil proses promosi dan pemasaran produk hasil hutan bukan kayu ini.
Insight kali ini berada di Danau Sentarum di Kabupaten Kapuas Hulu di Kalimantan Barat.
Kabupaten Kapuas Hulu ini sangat unik karena sejak tahun 2003 dinyatakan sebagai kabupaten konservasi.
Karena di daerah ini terdapat dua taman nasional.
Satu Taman Nasional Betung Kriun dan satu lagi Taman Nasional Danau Sentarum.
Dan oleh sebab itu masyarakat yang ada di sekitar ini sangat menggantungkan hidup mereka dari apa yang dihasilkan hutan.
Ya. Nah, salah satunya adalah madu.
Nah, di Danau Sentarum ini terkenal dengan madu.
Unik dan ini merupakan salah satu produk unggulan yang dihasilkan oleh masyarakat di sini.
Untuk lebih mengetahui ya mengenai madu yang didapat di daerah ini, dan ini madu liar.
Kita sudah ditemani oleh seorang presiden.
Ini adalah Pak Basri Wadi, dikenal sebagai Pak Uge.
Presiden dari Asosiasi Periau ya Danau.
Nah, Periau ini artinya itu petani madu ya?
Ini dalam bahasa daerah kan?
Periau itu adalah kelompok petani madu.
Kelompok petani madu.
Yang mengelola dalam salah satu kawasan.
Kawasan yang berada di perkampungan mereka.
Jadi petani madu ini punya kelompok, punya asosiasi sendiri.
Dan Pak Uge jadi presiden.
Asosiasi ini adalah dibentuk oleh kelompok.
Jadi APDS itu, Asosiasi Periode Danau Sentarum itu ada 15 kelompok petani madu.
Ada berapa orang setiap?
Jumlah anggotanya 356 anggota.
Ini dari masyarakat seluruh desa di
Yang berada di dalam kawasan Taman Nasional itu ada 7 desa.
Nah, Pak Uge ini Pak Presiden.
Sejak kapan jadi presiden Asosiasi Periau?
Saya menjabat sebagai presiden dari tahun
2013. 2013. Ya. Oh, jadi sudah lebih dari 6 tahun.
Sudah dua periode.
Oh, jadi ini ada pemilihan juga persis seperti presiden.
Kurang lebihnya 3 tahun sekali.
Nah, sebelumnya ada asosiasi seperti ini?
Sebelum APDS itu ada beberapa yang sudah membentuk asosiasi juga.
Ka.
Di kawasan Taman Nasional Danau Sentarum ini ada dua, yaitu APDS dan APMB.
APMB itu Asosiasi Riau Muara Belitung.
Dekat dengan APDS, tetangganya APDS.
Nah, kenapa perlu dibuat semacam asosiasi?
Ini asosiasi khusus bagi para petani madu ya?
Kenapa harus memiliki asosiasi ini? Apa manfaatnya?
Dan apa apa saja yang dilakukan dalam gabungan ini?
Pentingnya dalam pembentukan asosiasi ini, yang pertama itu mengenai pemasaran harga.
Tentunya berkaitan dengan kualitas pengelolaan.
Kalau tidak ada asosiasi, harga madu itu turun naik.
Jadi asosiasilah yang menstabilkan harga madu.
Yang terutama di tingkat petani dan di tingkat pasar-pasar.
Jadi supaya harganya dijaga dan tetap tinggi ya.
Apa persisnya nama lebahnya, apa yang membedakannya dari jenis jenis lain misalnya?
Dan bunga-bunga yang menjadi sumber dari makanan lebah itu sendiri.
Kalau untuk lebah, kalau di sini menyebutnya muany.
Jadi ya nama lebahnya Apis dorsata.
Lebah hutan.
Untuk memperoleh madu.
Petani madu ini membuat semacam dahan buatan.
Dan buatan itu namanya tikung.
Ketika pada musim bunga, musim danau berbunga, jadi lebah.
Biasanya berapa kali setahun itu musim atau terus-terusan ini musim?
Kalau musimnya itu satu kali setahun.
Cuma dia melangkah dari akhir tahun ke awal tahun.
Dari September sampai Maret.
Itu musim lebah.
Kemudian kalau untuk keunikan salah satu madu di Asosiasi Periode Sentarum, khususnya Kapuas Hulu.
Hanya satu-satunya pakan lebah yang ada di Indonesia.
Itu seperti putat, emasung, cuma ada di dalam kawasan.
Ada di sini. Iya.
Jadi berarti rasa ataupun kualitas serta tekstur madunya itu berbeda ya?
Ya, nanti kita perlu rasakan ini.
Pak Uge, biasanya kalau para petani mencari.
Madu ini pakai boat seperti ini ya?
Agak terlalu berisik nggak?
Enggak, kalau petani itu memang ada perahu sampan, sampan khusus mereka.
Bot yang kecil itu untuk mereka panen.
Jadi untuk di APDS kan kita ada ICS-nya.
Jadi ICS-nya itu setiap panen itu harus 3 orang.
Apa itu ICS?
Luar biasa ini sudah ada.
Itu standar yang mengacu kepada ini.
Standar ini didapatkan dari mana?
Itu dibuat oleh APD sendiri.
APDS sejak berdirinya APDS.
Jadi sebelum-sebelumnya tidak ada standar ya?
tidak ada standar
Dan standar itu jadi menentukan segala macam ya.
Tujuannya apa? Selain harga itu.
Tapi ini pas ada dampaknya nggak terhadap kualitas madu yang diproduksi?
Itu mengacu ke arah ini, sertifikasi.
Sekarang kita sudah mendapat sertifikasi dari organik dari Biocert. Mendapatkan.
Itu pasti, wah ini luar biasa nih, selamat ya.
Ini satu-satunya asosiasi di sini yang mendapatkan.
Satu-satunya asosiasi yang ada di Indonesia.
Satu-satunya asosiasi yang ada di Indonesia mendapatkan sertifikasi bio ya.
Itu khusus madu hutan.
Kembali ini ke madu itu sendiri.
Nggak tahu ya kapan kita akan sampai.
Karena boat kita lagi mogok.
Tapi kita menunggu mudah-mudahan ada sampan ya yang akan menjemput kita.
Kenapa harus ada asosiasi?
Karena dulu itu madu itu murah sekali harganya.
Kalau murah itu kira-kira berapa satu?
Dulu itu dari 10.000, dari 15.000 sampai 10.000 per kilo.
Untuk 1 kilo?
Memang murah sekali ya.
Karena kualitasnya juga.
Karena kualitasnya, kemudian kita pasarnya perorangan.
Gitu.
Jadi tidak dapat mengontrol.
Gitu.
Kembali ke kekhasan dari lebah yang ada di sini.
Bunganya jelas ada beberapa.
Dan hanya tumbuh di daerah ini.
Dari segi lebahnya apid ini.
Kalau untuk kekhasan madu kita sih tergantung rasa.
Jadi warna madu, kemudian rasa madu, ada rasa manis asam, ada manis, kemudian ada manis pahit.
Jadi beragam-ragam.
Tergantung pakan yang dia ambil.
Tapi lebahnya itu sebenarnya lebah hutan biasa.
Nah, ini lebah liar kan?
Lebah liar ya.
Tidak di rumah-rumahkan.
Tapi ada tikung itu kan.
Tikung. Tikung itu memancing dia dari pohon tinggi, dari tebing, bisa sampai ke bawah gitu.
Nanti kita bisa lihat ya kalau kita sampai ke tempat di mana kita memanen madu ini.
Tapi kembali ke asosiasi ini.
Asosiasi ini sudah mendapatkan sertifikasi yang istilahnya bio certificate.
Yang berarti betul-betul murni diproduksi secara organik.
Tapi juga secara lestari kan.
Tidak merusak hutan dan tidak merusak lingkungan dan lain sebagainya.
Saya tertarik ini mengenai asosiasi ini.
Apa saja dan siapa yang bisa menjadi anggota dan apa komitmennya atau yang harus dipatuti dan lain sebagainya dalam asosiasi ini?
Salah satu untuk bisa menjadi anggota Asosiasi Periau dan Danau Sentarum itu apabila sudah berdirinya kelompok Periau.
Jadi kita tidak bisa menerima per individu.
Tidak bisa menerima per individu, per kelompok.
Dan kelompok itu rata-rata terdiri dari sekitar berapa anggota?
Biasanya anggota yang kita bina dari setiap kelompok itu dari 10 sampai 40 anggota.
Tergantung jumlah penduduk yang di sana yang mengelola madu hutan ini.
Nah, Pak Uge ini sendiri sudah berapa lama menjadi petani madu?
Saya dari tahun.
Tapi waktu itu kan belum ada kelompok dan lain sebagainya.
Bagaimana kehidupan seorang petani madu di daerah ini pada tahun-tahun itu?
Dan apa perbedaan yang paling terasa ya dengan adanya asosiasi?
Berawal dari situ kita waktu dulu itu dalam mengelola madu itu tidak ada yang namanya peraturan atau standar yang mengacu ke arah bagaimana cara mengelola madu, proses higienis dan segala macam itu belum ada.
Bahkan dulu itu main peras atau panen itu tidak.
Lestari diambil semua. Nah, ketika sudah ada APDS, kita membuat kesepakatan bahwa madu tidak diperas dengan ditiris dan ditetes.
Kemudian panen kita tidak ambil semua, panen hanya mengambil bagian kepala madu saja.
Itu yang kita ambil.
Jadi bagian anaknya madu itu kita tidak ambil.
Jadi dulu kualitasnya itu sangat berbeda dan tidak ramah lingkungan.
Tapi apa yang membuat Pak Uge dan teman teman ini tiba tiba sadar?
Harus berubah ya dalam cara bertani ini.
Apakah datang dari kesadaran sendiri atau yang ada yang menyarankan?
Ya, memang dulu kita ada binaan beberapa LSM.
Yang terutama itu ada dari AOI, Aliansi Organik Indonesia.
Itu salah satu pendamping kita dahulu dalam pembentukan APDS.
Kemudian kalau untuk kualitas.
Kalau dulu itu kenapa harus ada asosiasi?
Karena dulu itu madu itu murah sekali harganya.
Kalau murah itu kira-kira berapa satu?
Dulu itu dari 15.000 sampai 10.000 per kilo.
Untuk 1 kilo?
Memang murah sekali ya.
Karena kualitasnya juga.
Karena kualitasnya, kemudian kita pasarnya perorangan. Gitu.
Jadi tidak dapat mengontrol gitu.
Jadi sekarang ini kita sudah ada asosiasi.
Dan asosiasi ini yang menentukan harga jual.
Bahkan sekarang ini kita bisa menjual harga tertinggi itu 155.000 per kilo. Itu 150.000.
Per kilo itu bisa wah luar biasa ya.
Kalau yang sudah dikemas itu, yang sudah di kemasan itu kurang lebih 100.000 per botol.
Ini adalah salah satu kawan-kawan kita dari Riau Tempurau.
Jadi anggota kita juga yang ini.
Mereka di sebelah utara.
Jadi mereka sudah bergabung ke kita.
Mereka datang ke sini untuk kemarin mereka antar madu.
Jadi madu yang di gudang ini sudah ada 7-8.
Kita pindah. Oke, ini kelihatannya kita harus pindah karena speedboat kita motornya.
Almarhum ini kayaknya habis bensin.
Yuk, Pak Uge, silakan duluan.
Akhirnya kita dapat pertolongan ya.
Ini jadi untuk panen madu itu ada bulan-bulan tertentunya ya?
Ada perpindahan tahun.
Jadi antara bulan September sampai bulan Maret.
Kita sekarang bulan Maret.
Jadi ini waktu yang tepat ya untuk panen.
Sebetulnya ini adalah sudah hampir terakhir ya.
Karena panen raya itu kemarin di bulan 12 dan bulan 1.
Desember dan Januari.
Itu panen yang full kemarin.
Setiap hari itu panen dari jam berapa sampai jam berapa?
Kalau panen itu dari jam 10 sampai jam 2.
sepuluh sampai jam dua
Ya, itu juga tergantung daripada cuaca.
Dan ketika panen raya itu paling banyak ya, Pak Uge.
pak uge ya
Yang didapat itu berapa kilo?
Dalam satu sarang itu.
Itu bisa mencapai dari 5 sampai 20 kilo.
Ya, tergantung sarang dan tergantung musim bunganya juga.
Jadi ketika kita mau panen di awal itu harus melihat situasi bunga.
Bunga yang biasa panen di awal itu adalah bunga kayu samak, bunga kayu masung, dan beberapa bunga.
Kemudian apa lagi?
Yang bisa kita lihat di sini?
Ya, sebetulnya pohon-pohon yang di sekitar ini, di tepi-tepi ini adalah pohon yang menghasilkan pakan lebah. Pakan lebah.
Dan pohon yang biasanya dipasang oleh dahan buatan yang disebut dengan tikung itu.
Madu tikung khas Danau Sentarum.
Tapi gini, Pak Uge.
Ini dari dulu ya.
Sudah ada di sini.
Lebahnya dan petani madunya ini memang merupakan mata pencarian dari dulu turun temurun gitu.
Ya, usaha madu ini memang dari turun-temurun.
Dari zaman raja-raja dulu sudah ada usaha-usaha madu ini yang disebut dengan periau.
Jadi Periau itu adalah salah satu aktivitas sebetulnya.
Adalah salah satu aktivitas.
Yang menunjukkan bahwa pengelolaan madu.
Kalau dulu itu orang itu di kampung di Menua, di bagian Kapuas.
Jadi kita datang ke sini itu mereka hanya memanen madu dulu.
Maka disebut dengan Priau.
Dalam arti kata Riau.
Meriau itu khusus untuk madu.
Nah, dengan adanya asosiasi ini dan di bawah pimpinan Pak Presiden ini berarti ada semacam prosedur dan sistem yang.
Harus betul-betul diikuti ya di sini oleh petani madu.
Apalagi sekarang sudah memiliki sertifikat itu.
Sertifikat semacam ICO nya itu ya bisa ditelusuri lah bagaimana caranya dan sudah bisa disertifikasi secara organik.
Ini mengubah cara para petani di sini memanen dan juga mengolah madunya.
Itu awal-awal bagaimana mereka menanggapi perubahan itu, Pak Uge?
Pasti kan sangat berbeda ya dari cara cara mereka dulu mengolah madu.
Dalam perubahan itu, pengelolaan madu hutan yang tadinya belum ada aturan, standar dan segala macam.
Sekarang sudah ada aturan dan standar yang bisa diikuti oleh petani madu.
Awal-awal bagaimana reaksi mereka?
Karena kan biasanya kalau ada aturan baru, ada ini tidak boleh, itu tidak boleh.
Ya, karena peraturan itu dibentuk oleh mereka sendiri.
Oleh mereka sendiri.
Jadi dibuat mereka sendiri, mereka yang tidak bagus mereka buang, yang bagus mereka ambil gitu.
Luar biasa ya. Kesulitan Pak Uge sebagai presiden untuk mengelola asosiasi ini.
Ini kan salah satu yang pertama dan juga yang pertama di Indonesia untuk mendapatkan sertifikasi ini.
Apa apa saja tantangan yang dihadapi?
Ya memang banyak sekali sih tantangan-tantangan dalam memperoleh sertifikasi organik dari Bioset itu.
Salah satunya kita di audit setiap tahun, kemudian kita punya inspektor di lapangan harus melakukan inspeksi.
Apakah mereka melakukan inspeksi dengan benar atau tidak benar, itu bisa kita awasi.
Dan itu bisa menjadi titik kritis bagi pengawasan di dalam internal itu sendiri.
Kandungan madu APDS ini adalah salah satu anti-aging.
Ini penting ini.
Anti aging juga ini dikonsumsi atau dioles di kulit?
Dia beberapa model, ada yang dikonsumsi, ada dioles dengan wajah langsung.
Bermanfaat dan meningkatkan nilai ekonomis dari madu ini ya di daerah ini. Sekarang makin.
oh jadi susah untuk manen
Secara pelan-pelan mereka bergabung ke dalam APDS. Jadi sekarang sudah 15 periau. 15 periau. Ya, ada 356 anggota. Kalau dulu pertama itu belum sampai 100 kita membentuk. Waktu itu kita bentuknya anggotanya 89 anggota. Itu pertama yang kita bentuk di asosiasi. Jumlah anggotanya, kemudian hasil panennya dulu.

Wajah langsung. Jadi banyak diminati. Iya. Dijual di mana saja ini madu tikung ini? Ya, selain pasar lokal, kita juga pernah jual ke
Niaga Jakarta. Masuk ke dalam pasar MW, bukan MW. Ah, sudah benar-benar ini ya. Jangan-jangan go international juga ya. Ya, mudah-mudahan nanti bisa lah. Berapa lama lagi kita, Pak Uge? Ini kita sudah mau sampai, sebentar lagi kita akan sampai. Sampai? Jadi ini panen madu ini di tempat-tempat tertentu saja atau sebenarnya bisa dilakukan di seluruh kawasan ini? Ya, karena ini.
Musim akhir, maka ada daerah tertentu.
Saja yang bisa kita panen. Tapi kalau pada awal-awal panen semuanya ada lebahnya. Di seluruh tepi danau ini lebah.
Itu dengan sarang buatan, tapi ada yang sarang aslinya juga. Ya, kalau sebetulnya kalau sarang dia itu sarang yang asli. Sarangnya asli. Hanya dahannya saja. Hanya dahannya saja yang dibuat oleh masyarakat. Kenapa harus dibuat ya dahan? Ya, kalau tidak ada dahan itu, dia tidak akan hinggap gitu. Dia akan hinggap di pohon tinggi. Oh, jadi susah untuk manennya. Nah, jadi.
Dengan mudah mengambil, jadi semua petani itu dengan gampang Bisa menikmati. Bisa menikmati. Iya, wah, ini itu Itu salah satu madu. Di mana di situ? Coba kita bisa lebih dekat. Itu banyak sarang kayaknya. Satu, dua. Nah, inilah daerah kita panen.
Di hadapan kita ini ada dua sarang.
Dua sarang madu, dua sarang lebah.
Mari kita akan melihat.
Ini salah satu sarang tapi dengan tikung buatan.
Iya, dahan buatan.
Tikung itu jadi dahan ya?
Jadi kalau misalnya tidak ada dahan buatan itu, lebahnya akan membuat sarang di.
Jadi sulit dipanen.
Wah, ini ide yang bagus.
Ini pertama kali memiliki ide ini siapa?
Maksudnya sudah cukup lama ide ini?
Ya, ide ini sudah cukup lama dan dikembangkan sampai sekarang.
Dan ini juga memastikan madu ini ada terus menerus ya.
Bisa dipanen terus menerus ya?
Setiap tahun kita panen terus.
Jumlah tikung yang dipasang ada berapa?
Kalau di asosiasi itu ada.
Nah, untuk mengetahui yang mana milik asosiasi itu bagaimana?
Ini kan 46 ribu kan lumayan ya dengan jumlah dahan.
Susah ya untuk dicarinya.
Bagaimana mengingat di mana tikung tikungnya?
Jadi ini dalam satu kawasan, kita berada di kawasan Periau Semangit.
Nah, di Periau Semangit ini ada kurang lebihnya 48 anggota.
Jadi 48 anggota, khususnya di Periau Semangit ini kurang lebih ada 4.000 tikung.
Jadi 4.000 tikung itu punya 46 orang.
Jadi setiap orang itu sudah ada tanda, sudah ada kode di tikung itu, di dahan itu.
Dia hafal ya?
Ini kita harus lihat ini.
Untuk pertama kalinya nih saya melihat panen madu langsung ya dari pohonnya.
Mudah-mudahan kita tidak disengat ini.
Harus pakai tutup atau?
Ada pakai pengaman.
Karena kalau tidak pakai pengaman, dia otomatis menyerang, menggigit.
Jadi pada saat kita panen itu semuanya harus berpengaruh.
Jadi ini namanya kawasan Tanjung Kayat.
Tanjung Kayat.
Jadi setiap sungai, setiap tanjung, setiap lebak itu sudah ada nama.
Jadi petani itu mendaftarkan diri ke asosiasi itu dengan itulah.
Ada namanya, kodenya, sudah.
Tapi asal mula mendapatkan areal itu bagaimana?
Petani ini? Ini kan berarti ada kafling-kaflingnya lah itu.
Itu harus siapa yang duluan atau mungkin bagaimana?
Ya. Di kelompok Periau ini mereka punya aturan sendiri.
Berdasarkan aktivitas yang mereka buat, yang mereka kerjakan setiap hari.
Pemasangan tikung ini ada aturannya di Priau, itu 5 sampai 10 meter per tikung.
Jadi setiap tikung itu harus.
Beri kode atau tanda supaya orang tahu.
Nah, tapi sebelum si A atau si B itu mengkafling ya, itu bagaimana?
Ini kan apakah ada pemilik ya dari kafling kafling ini?
Dari awal atau diberikan atau memang karena dari dulu misalnya sudah memanen di tempat itu?
Karena ini sudah menjadi pengelolaan kawasan Periau.
Dulu itu memang punya perorangan.
Sekarang sudah dibebaskan, setiap orang itu bisa mengelola.
Mengelola dengan mendaftar.
Memasang tikung di sini. Gitu.
Jadi kalau saya mau pasang tikung di tempat yang belum ada tikungnya boleh?
Asal-asal Mbak menjadi kakak nelayan atau masuk ke dalam sebuah organisasi kelompok Periau itu tadi.
Sebelum kita memanen harus ada SOP penting yang diikuti, kalau tidak kita nanti disengat oleh lebahnya ya. Pak.
Sebelum kita panen kita memakai akan memasang alat pengaman.
Teman panen, yaitu berupa baju.
Baju yang tebal, kemudian sarung tangan, kemudian sebuah jaring yang akan dipasang di kepala.
Salah satunya untuk menghindari sengatan lebah.

Alat pengaman panen, yaitu berupa baju yang tebal, kemudian sarung tangan.
Kemudian sebuah jaring yang akan dipasang di kepala.
Salah satunya untuk menghindari sengatan lebah. Oke, ini kita pasang di kepala. ketika dia menyerang.
Ini asap ini, Pak Uge. Ya. Asap ini yang lumayan ya menyengat.
Ini tujuannya untuk apa ya?
Asap ini untuk mengusir sarang lebah, mengusir lebah supaya dia cepat keluar dari sarangnya.
Dan ketika dia keluar, dia sudah kena asap.
Sekiranya dia pun menyengat itu sudah tawar, tidak bisa.
Yuk, mari kita lihat.
Aduh, saya belum pasang.
Waduh, jangan sampai disengat Pak Uge.
Saya udah nggak bisa lihat apa-apa karena matanya sudah mulai berair ini.
Kalau disengat lebah lebih gawat lagi nih.
Kita akan memulai panen, yaitu menuju sarang lebah.
Di mana kita sudah disiapkan pengasapan dan pengaman.
Ini adalah proses panen.
Jadi jarak lebah dari kita.
Itu kurang lebih 2 sampai 3 meter.
Jadi kita tuh melangkah kurang lebih 2-3 langkah kita udah sampai kepada tempat sarang lebah itu.
Isinya bisa mencapai 5 sampai 20 kilo.
Wah, udah keluar ya.
Kalau musim bagus ya.
Dan jumlah lebah yang di sarang itu banyak sekali ya.
Mereka keluar itu semua gara-gara asap.
Ini apa yang dilakukan teman-teman sekarang?
Bagaimana mereka, apakah sarangnya harus diambil keseluruhan atau bagaimana?
Ada alat yang digunakan?
Alat yang digunakan adalah terenung.
Tenung itu adalah alat untuk pengambilan madu.
Yaitu terenung dan pisau stainless. Pisau.
Tendensi untuk memotong bagian kepala madu.
Jadi kenapa harus menggunakan pisau stainless?
Karena dia tidak karatan.
Dia lebih steril.
Yang kedua, potongannya lebih rapi.
Kalau pakai pisau-pisau yang kurang tajam, potongannya bisa melenceng ke mana-mana.
Bisa membuat sarang lebah itu robek dan segala macam.
Ini bagian dari aturan untuk mendapat biocert itu ya, menggunakan alat-alat yang sesuai.
Iya, salah satu menggunakan itu.
Kita sekarang dikelilingi oleh lebah yang kurang happy ya, sarangnya itu diambil madunya.
Tapi pasti disisakan kan?
Kita mengambil bagian kepala madu saja.
Dan bagian anaknya kita tinggalkan dan kita juga meninggalkan sedikit madu untuk makanan anaknya.
Sudah berhasil, teman-teman?
Boleh kita lihat?
Sudah mendapat hasil.
Iya. Ini kita agak menjauh dulu, nanti kita lihat hasil.
Ini udah akhir, Mbak.

Tidak ada lagi ya tikung yang Udah akhir, jadi nggak ada pakan lebah.
Oke, ini sudah bisa dicopot?
Berhasil tidak disengat oleh lebah.
Tadi saya lihat banyak sekali tuh lebah bertengger di topi kameramen saya.
Yang penting jangan panik ya.
Oke, mari kita lihat hasil dari perburuan lebah kita kali ini.
Di tikung apa tadi namanya Pak Ugis?
Ini mungkin bisa dijelaskan.
Pak Uge, apa yang kita lihat di sini?
Sarang lebahnya ya. Sarang.
Tapi madunya kelihatannya tidak terlalu banyak ya?
Ini sudah akhir ya.
Jadi lebahnya tidak mengisi madu ke dalam sarangnya.
Dia lebih ke arah makanan anaknya.
Langsung ke anaknya.
Nah, anak-anaknya itu yang ditinggal kan?
Dan nanti anaknya itu yang akan membentuk.
Koloni baru, sarangnya lebih besar dan isinya penuh dengan madu.
Jadi kalau awal panen ini penuh ya? Penuh ya.
Ini sudah panen ketiga.
Panen ketiga ya.
Kalau penuh itu bisa satu sarang tadi 5 kilo bisa ya?
Lima kilo sampai 20 kilo itu berarti sarang yang sangat besar ya.
Ya, sarang yang sangat besar.
Ini biasanya digunakan untuk apa sarang-sarang ini?
Biasanya dibuat lilin, lilin biasa itu.
Kemudian ada juga pembeli dari luar, kita bisa jual ke sana.
Sayang madunya kurang karena kalau tidak kita bisa makan.
Masih ada, Bu.
Di mana? Coba kita.
Ini masih ada madunya ya.
Ini dari tadi bunga pun.
Bunga, kalau sekarang itu bunga kawi.
Bunga kawi, bukan puntata.
Putat, putat udah berlalu.
Putat sudah berlalu.
Hanya tempat dia memasang.
Jadi dia bisa mengambil ke bunga yang lain.
Ini madu ini yang nanti sudah bersertifikat organik karena prosesnya dari awal sampai akhir tadi juga pengambilannya itu sesuai dengan standar standar internasional.
Sehingga bisa mendapatkan cap.
Ya, ini kita harus bangga karena ini hanya satu-satunya nih madu Danau Sentarum ini di seluruh Indonesia yang memiliki biocertificate.
Bangga sekali ya.
Tahun berapa mendapatkan sertifikasi?
dari tahun dua ribu delapan
Sudah lebih dari 10 tahun.
Dan ini pasti berdampak terhadap kualitas madu yang diproduksi.
Jauh lebih murni ya?
والديهم من.
Jauh lebih higienis.
Nah, setelah kita panen madu ini, apa step berikutnya?
Kita akan melakukan pasca panen.
Jadi melakukan pasca panen itu ya memisahkan madu dari sarangnya.
Nanti di rumah.
Jadi pasca panen itu dilakukan di rumah petani.
Di rumah petani itu sendiri?
Kita tes kadar air salah satu yang ada di loyang ini.
Kita pakai yang ininya.
Ini sudah 3 hari ya disimpan di sini?
Tiga hari.

Aku mau ke rumah.
Ya, setelah pasca panen kita sekarang berada di rumah produksi APDS.
Ini Pak Uge udah ganti baju.
Kenapa ganti baju?
Karena kalau masuk rumah produksi itu ya SOP-nya harus bajunya.
Bersih ya.
Bisa dijelaskan kira-kira apa proses pengolahan ini di rumah produksi ini, Pak Uge?
Ya, untuk proses selanjutnya yaitu proses pengurangan kadar air.
Lebih enak, ya, lebih kental dan tahan lama. Jadi dia nggak mudah terkontaminasi tentunya. Iya.
Cara pengurangan kadar air itu bagaimana? Ya.
Nanti kita akan ketemu seseorang, yaitu rekan saya, staf saya.
Ya. Ya. Pak Yusuf. Pak Yusuf. Pak Yusuf, halo Pak Yusuf, apa kabar?
Ini t-shirtnya Rawat Danau Sentarum untuk Dunia. Yeay.
Jadi gimana Pak Yusuf setelah kita panen tadi dibawa ke sini katanya kadar airnya harus dikurangi.
Ini bagaimana persisnya proses untuk memproduksi madu ini sampai bisa dijual dan dikonsumsi?
Setelah madunya diproses dan diambil dari sarangnya.
Madu dibawa ke sini, dimasukkan ke botol kayak gini.
Terus nanti kita masukkan ke dalam dispenser.
Di dalam ada. Ini dispenser. Kita bisa lihat ini. Boleh saya buka?
Jadi di dalam rumah produksi ini terdapat beberapa ruangan. Ya. Salah satu ruangan pengolahan. Jadi kita akan menuju ruangan pengolahan.
Ruang pengolahan, silakan Pak Yusuf.
Ini ruang pengolahan yang ada di
Ruangan stok madu.
Ini untuk stok madu. Jadi sebelum kita mengolah madu ini kita masukkan ke sini dengan menggunakan saringan.
Saringannya biar dia lebih dari situ kan ke sini biar.
Biar lebih murni ya.
Biar tidak ada bekas-bekas.
Dia dilakukan dua kali penyaringan. Penyaringan di rumah petani, kemudian sebelum dia dimasukkan ke dalam disaring lagi supaya lebih murni.
Nah, ini kan saya lihat kan banyak sekali dispenser. Ini semua hasil panen oleh petani di bawah APDS itu sendiri.
Dan setiap galon ini ada petani yang memilikinya begitu?
Ya, ada petani yang memilikinya. Maka setiap gelang itu ada kode. Salah satunya kodenya seperti ini.
Ini 36 namanya Sair 25 kilo. Salah satu kode. Ini dari Periau Tatap, kodenya LA 20 kilo dari Periau Tatap. Jadi sudah terdaftar.
Tapi jenis madunya sama semuanya atau berbeda-beda?
Tergantung musim panen di bunga apa. Jadi ketika pada saat musim panen di bunga putat, semuanya putat itu bisa sama. Tapi apabila di satu pria putat, di pria lain bunga kau, bunga itu beda.
Yang di ruangan ini bunga apa ini?
Kalau ini dulu panennya di bunga kawi.
Jadi ini hasil produksi tahun 2018 2019 kemarin pada saat bunga kawin.
Nah, ini supaya tidak tercampur, ini ada bunga putat, bunga kawi, ini benar-benar harus tahu persis ya tikung mana dan juga punya siapa.
Dan ininya jenis itu harus ditulis semua di sini ya.
Semuanya masuk ke dalam daftar produksi panen yang ada di bagian sekretaris APDS.
Pencatatannya itu harus jangan sampai bunga kawi dianggap bunga putat. Nah, itu bahaya.
Oke, disaring dua kali ya supaya lebih murni. Apalagi proses berikutnya.
Nanti dimasukkan ke dalam, nanti ada contoh loyangnya.
Ruangan pengolahan APDS, ruangan pengurangan kadar air.
Bisa hidup.
Dide kah? Mana?
Nah, ini kita masuk ke ruangan pengolahan.
Nanti setelah di dalam tuh kita masukkan ke.
Ini madunya dimasukkan ke sini. Dimasukin ke sini.
Terus dari situ prosesnya langsung masukkan ke sini.
Ini rak madu.
Ini contoh madu yang
Ini bisa dilihat ini di sini. Ini madu-madu yang sedang dalam proses. Sedang dalam proses untuk mengurangi kadar air.
Berapa lama disimpan di sini?
Sekitar 3 hari.
3 hari. Dengan suhu tertentu atau?
Dengan suhu tertentu, 30 derajat.
Setelah itu ada pengetesan berapa persen?
Ini Pak Yusuf yang melakukan.
Ada yang sudah siap dites, Pak Yusuf?
Oke, yuk kita tes ini.
Tadi Pak Uge sudah menjelaskan biasanya kalau madu yang baru dipanen itu kadar airnya itu bisa di atas 20% ya,
Bahkan sampai 28%.
Tapi idealnya kadar airnya di bawah 20% karena.
Madunya lebih kental, juga mungkin lebih awet. Ini pengaruh terhadap rasa juga dong. Iya.
Di sini kita punya dua alat. Yang satu ini alatnya alat digital.
Pengukuran secara digital. Yang satu ini dengan manual.
Ini untuk mengukur temperatur.
Ini namanya refraktometer.
Oke, coba kita lihat Pak Yusuf bagaimana.
Kita tes kadar air salah satu yang ada di loyang ini.
Kita pakai yang ini ya.
Ini sudah 3 hari ya?
Simpan di sini? Sudah 3 hari.
Wah, ini alatnya harus ini harus.
ada yang dua puluh
Di sini katanya 18% airnya. Ini bagus nih, udah siap ini saya rasa. 18.
Jadi 18% ini berarti sudah paling maksimal lah.
Sudah dari sini siap.
Ini kan karena belum ini.
Sebetulnya di sini masih ada juga yang dispenser kayak gitu, masukkan situ.
Saya saringkan lagi.
Disaringkan lagi, terus baru dibotolkan.
Kemudian baru dibotol. Proses pembotolan juga di sini?
Di sebelah ya, nanti kita lihat ya di sebelah itu.
Biasanya botolnya itu per botol berapa gram ya paling?
Gram, jadi berarti harga per botol kalau keluar dari rumah produksi ini berapa?
Satu botol tuh 100.000.
Satu botol 100 ribu. Jadi tebakan saya betul ya tadi.
Saya lihat ini jangan-jangan sekitar 100 ribu tadi sudah belajar.
Soalnya dari Pak Uge itu 1 kilo itu 120 ribu ya kalau di harga APDS.
Tapi kalau sudah diolah, di botol dan dijual itu di pasar itu bisa 100 ribu.
Ini untuk semua jenis?
Dipasarkan di mana mana saja, Pak Uge?
Kalau yang botol-botol gini kita pasarkan di Putussibau, Pontianak, itu kita pasar.
Dan perencanaan kita akan masuk ke pasar Oriflame.
Nah, ini udah masuk kosmetik ya.
Wow, luar biasa. Jadi kita juga turut bangga ya terhadap proses ya cara ini asosiasi dari.
Periau Danau Sentarum ini memanen madu. Ini dengan metode yang disebut sebagai panen.
Lestari kan ya, karena di dalam melakukan panen itu tidak diambil semua begitu saja.
Tapi disisakan sarangnya sehingga masih bisa tetap ya berkembang biak lebahnya.
Yang diharapkan juga ini akan menjadi sumber mata pencarian yang terus menerus ya, yang.
Karena ternyata kita banyak sekali ya berhutang budi kepada lebah ya, bukan hanya memberikan madu.
Tapi juga tanpa lebah kita tidak akan bisa menikmati banyak sekali tanaman-tanaman yang bergantung.
Hidupnya pada lebah itu sendiri. Pak Uge tiap hari mengkonsumsi madu?
Tapi madunya ada.
Ketika kurang enak badan, ketika ini kita selalu konsumsi.
Kalau saya itu memang.
Konsumsinya dalam seminggu itu 2-3 malam.
Satu minggu itu dua.
Kali gitulah. Iya, baik, sekali lagi terima kasih banyak Insight with Desi Anwar kali ini.
Banyak sekali belajar ya mengenai bukan saja bagaimana para petani di sini memanen dan mengolah madu.
Tapi kita juga belajar untuk mengapresiasi apa yang diproduksi di sini.
Karena di sini tidak seperti di tempat lain.
Ini semuanya itu dengan cara organik ya.
Ada sistemnya, ada asosiasinya, ada persyaratannya, dan semua ditaati dan dipatuhi.
Sehingga ini merupakan satu usaha unggulan ya dari Taman Nasional Danau Sentarum itu.
Sekali lagi Pak Uge, Presiden Uge, terima kasih banyak.
Sukses dan juga Pak Yusuf ya.
Dan sekali lagi.
Insight with Desi Anwar langsung dari Kabupaten Kapuas Hulu, persisnya di tengah-tengah Danau Sentarum.
Kita akan berjumpa di mana? Saksikan Insight with Desi Anwar berikutnya.
Jangan lupa menyaksikan Insight with Desi Anwar juga di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube, kanal YouTube kita, Insight with Desi Anwar at youtube.com.

yang penting kita kalem diam diam jangan panik
Satu dari kru kita kena sengat lebah.
Ini lebah sekarang ada di kepala kamu itu.
Apa ya? Nggak usah di. Yang penting kita kalem.
Diam-diam, jangan panik. Sudah berhasil.
Kita mau rasakan. Ini masih ada madunya ya.